Bentrokan senjata pecah antara tentara Filipina dan kelompok pemberontak Abu Sayyaf.
Tentara Filipina dan 5 anggota kelompok Abu Sayyaf tewas akibat bentrokan.
Peristiwa terjadi saat militer Filipina tengah menggelar operasi di wilayah selatan Filipina.
Bentrokan terjadi hari Sabtu di Pulau Basilan, selatan Filipina.
Dalam keterangan pers hari Minggu pagi,
Pejabat militer Filipina menjelaskan bentrokan senjata berlangsung hampir 10 jam.
Selain korban tewas, sebanyak 50 tentara Filipina menderita luka-luka.
Pulau Basilan merupakan salah satu basis utama dari kelompok Abu Sayyaf.
Yang ingin memisahkan diri dari kekuasaan pemerintah Filipina.
Dan CNN Filipina memberitakan dalam situsnya.
Petinggi militer Filipina saat ini berada di pusat komando militer Filipina di Zamboanga City.
Pulau Mindanao Selatan Filipina untuk memantau perkembangan situasi.